Upacara pengabenan Putu Satria Ananta Rustika
Taruna STIP yang tewas dianiaya senior.
Dilakukan pihak keluarga hari ini.
Pengabenan dirangkaikan dengan upacara serah terima kedinasan.
Dari pihak kampus STIP kepada keluarga?
Keluarga dan kerabat korban berdatangan ke rumah duka.
Untuk melakukan berbagai rentetan upacara.
Selain acara adat, upacara kedinasan juga dilakukan pihak kampus.
Sebagai penghormatan terakhir kepada almarhum Putu Satria Ananta Rustika.
Sebelum jenazah digotong menuju Setrap.
Untuk dilakukan upacara pengabenan atau pembakaran jenazah.
Putu Satria Ananta Rustika.
Taruna STIP yang tewas karena dianiaya senior selesai.
Abu jenazah akan dilarungkan ke laut.
Pelarungan abu jenazah dilakukan setelah pihak keluarga melakukan rapat keluarga.
Keluarga korban yakin polisi akan menguak kasus ini dengan tuntas.
Dan para pelaku mendapatkan hukuman yang setimpal.
Sama Menteri Perhubungan, sama Pak PJ juga sudah.
Kalau pengungkapan kasus ini masih ada yang ingin ada ganjalan atau gimana?
Tidak ada, mudah-mudahan polisi akan membuka semua selesai.